Panglima Kodam Jaya dan Kapolda Metro Jaya meninjau lokasi banjir di Cipinang Melayu, Jakarta Timur pada Sabtu siang.
Sejumlah aparat juga menyusuri banjir setinggi 4 meter menggunakan perahu karet, termasuk mengevakuasi korban banjir yang ingin mengungsi.
Mayor Jenderal Dudung Abdurrahman dan Irjen Pol Fadli Imran menyusuri kawasan banjir Cipinang Melayu, Makassar, Jakarta Timur.
Pangdam dan Kapolda Metro Jaya turun ke lokasi banjir Cipinang Melayu untuk memastikan warga bisa dievakuasi.
Dari penyusuran personil gabungan di lokasi banjir, ketinggian air di lokasi mencapai 3 hingga 4 meter.
Kakak yang sudah kita evakuasi di masjid dan selanjutnya kita akan proses evakuasi.
beserta kapolda metro jaya bangunan dan kapolda metro jaya
Basarnas dan pemerintah daerah, dari Kodam, dari Polda Metro, kita memberikan bantuan khususnya makanan yang dibutuhkan oleh warga.
Serta obat-obatan dan masker serta hand sanitizer.